Presiden Joko Widodo di depan para relawannya dalam puncak acara musyawarah rakyat yang berlangsung di Istora Senayan, Jakarta.
Berulang kali menekankan untuk merawat demokrasi di akar rumput, bukan di elit.
Jokowi pun menyebut-nyebut apa saja kriteria pemimpin yang tepat dalam memimpin Indonesia di 2024 mendatang.
Tanpa secara gamblang menyebut siapa pemimpin yang dimaksudnya itu.
Saya akan berbincang dengan pakar komunikasi politik UIN Jakarta, Gun Gun Herianto.
Untuk membaca arah pidato politik Presiden Joko Widodo yang berlangsung siang tadi.
Halo, selamat malam Mas Gun Gun, apa kabar Mas Gun Gun?
Selamat malam, kabar baik, Mas.
Oke, Mas Gun Gun, tadi kita sudah mendengarkan sama-sama apa yang disampaikan oleh Pak Jokowi.
Terkait dengan jangan terburu-buru begitu untuk menentukan pemimpin.
Ini cukup menarik. Di satu sisi beberapa waktu lalu kita tahu bersama bahwa Presiden Joko Widodo.
Ikut bersama sama Bu Mega dan lain sebagainya mendeklarasikan Ganjar Pranowo.
Untuk diusung oleh PDIP menjadi bakal calon presiden.
Presiden 2024.
Tapi sepanjang kurang dari 30 menit tadi kita dengar bersama tidak ada sedikit pun menyebutkan.
Ganjar atau Prabowo ataupun Airlangga Hartarto yang disebut sebagai pemimpin nanti di tahun 2024.
Nah, kalau dari kacamata Mas Gun Gun sendiri, sebenarnya apakah di sini Presiden Joko Widodo ini
Bermain aman di depan para relawannya atau justru memang untuk Ganjar Pranowo sendiri?
Sebenarnya masih belum begitu.
Full begitu untuk mendukung Ganjar Pranowo di tahun 2024 nanti?
Kalau saya membaca ini semacam strategi komunikasi saja ya.
Artinya ini apa yang disebut dengan communication of privacy management.
Jadi manajemen privasi komunikasi mana yang kemudian dibuka dan mana yang ditutup.
Terutama konteks saat ini di mana kekuatan ya koalisi yang berpotensi menjadi koalisi besar itu.
Sudah mulai konsolidatif.
Tetapi diksi keberlanjutan itu kan masih ada di dua figur.
Terutama figur kuat ya.
Yaitu Ganjar Pranowo dan Prabowo Subianto.
Meskipun Musra juga menyebut nama Pak Erlangga ya.
Nah, sehingga kemudian Pak Jokowi saya lihat, Mas Iqbal itu melakukan yang disebut dengan kehati-hatian.
Terutama tidak menyebut langsung nama di forum itu.
Dia tahu persis bahwa.
Saat ini adalah fase krusial untuk menciptakan suasana yang lebih kondusif.
Supaya tidak muncul yang disebut dengan hambatan psikologis atau psychological barrier.
Bagi semua pihak yang sedang melakukan komunikasi politik.
Ya, kalau kita baca benang merah dari retorika politik Pak Jokowi ya di Musra.
Yang sepertinya memang sangat ekspresif dan dalam beberapa hal menurut saya diksi-diksi yang dipilih.
Itu adalah diksi-diksi yang cukup demonstratif ya.
Ketidakpastian 5 sampai 10 tahun ke depan yang membutuhkan yang disebutkan pemimpin pengambil resiko.
Begitu ya. Kemudian juga keharusan Indonesia untuk melaju menjadi negara maju.
Karena di depan mata kita ada bonus demografi.
Ini semacam basis logika awal lah yang sebenarnya pasti diamini oleh semua komponen bangsa ini.
Bahwa Indonesia memang berpotensi menjadi negara besar.
Kemudian di hadapan kita ada masalah soal ketidakpastian global.
Dan kita membutuhkan.

Itu saya yakin semua pihak di elemen bangsa ini setuju.
Tetapi yang menarik adalah konteksnya.
Konteksnya ini kan ini musra yang sudah kemudian melakukan upaya ya menyerap aspirasi dari ragam provinsi.
Ini sejak Agustus tahun 2000.
Dan ini menjadi semacam salah satu sumber daya politik ya bagi Pak Jokowi.
Dan ini bisa juga menjadi semacam bargaining position Pak Jokowi.
Juga di depan kekuatan kekuatan real politik seperti misalnya partai partai yang ada saat ini.
Dan partai-partai kan juga tentu punya kepentingan soal power sharing.
Kepentingan soal pembiayaan pemilu.
Dan di situlah Pak Jokowi tetap menunjukkan bahwa di luar kekuatan parpol yang sudah diorkestrasi.
Hingga saat ini oleh Pak Jokowi.
Itu juga ada kekuatan non partai yang disebut dengan.
Relawan Jokowi yang sudah melakukan musrah itu.
Oke, Mas Gun Gun, di satu sisi Musra sendiri sudah menyebutkan ada tiga pemimpin.
Yang mereka keluarkan begitu nama namanya seperti tadi yang sudah disebutkan.
Ada Ganjar, Prabowo, dan juga Erlangga.
Tapi di satu sisi PDIP juga sudah menyebutkan bahwa Ganjar lah yang nanti bakalan menjadi.
Bakal calon presiden di 2024.
Lalu sebenarnya seberapa besar sih pengaruhnya terhadap apa yang disuarakan oleh
Musra ini oleh relawan-relawannya Jokowi?
Ya, menurut saya pada akhirnya keputusan itu akan ada di partai politik ya.
Cuman kan untuk kemudian sampai dari menjadi keputusan akhir itu.
Partai politik juga melihat dinamika yang berkembang di masyarakat.
Antara lain ya konsolidasi konsolidasi akar rumput seperti yang kemudian dimanifestasikan.
Atau diartikulasikan ya lewat langkah politik.
Para relawan. Terlebih kalau kita lihat ya Projo dan kawan-kawannya itu yang kemudian
Menginisiasi Musra itu adalah relawan Jokowi dengan kemampuan mengakselerasi.
Mobilisasi massa ya yang cukup signifikan.
Terutama untuk kalau kemudian siapa pun yang berupaya untuk mendapatkan atau memperoleh suara.
Shiftingnya suara Jokowi itu kemudian salah satu bandul yang mungkin harus.
Diperhatikan adalah ke mana langkah Jokowi yang kemudian diikuti oleh para relawannya itu.
Mengarah begitu. Sehingga kemudian kalau saya lihat keputusan akhir itu kan secara otoritatif.
Kewenangan itu ada di partai politik untuk melakukan pengusungan secara resmi.
Artinya de facto de jure pengusungan itu ada di partai politik.
Hanya kemudian saya lihat Pak Jokowi paham betul bahwa bingkai kekuatan politik.
Yang kemudian juga real diperhatikan oleh partai politik itu adalah jangkar-jangkar relawan.
Salah satunya yang kemudian kalau kita lihat berkelindan dengan Pak Jokowi adalah Musra dengan Projonya itu begitu.
Berbicara soal apa yang tadi sudah disampaikan oleh Jokowi juga di depan para relawannya.
Tentunya kita sebagai penonton nih selalu bertanya tanya juga ini bagaimana nantinya kelanjutannya.
Apakah ini jadinya.
Pidato tadi semuanya yang tadi sudah disampaikan itu mengarah ke Prabowo atau justru mengarah ke Ganjar?
Mengingat juga tadi Mas Gun Gun juga menyebutkan soal ketidakpastian Indonesia, dunia begitu ya.
Sampai 10 tahun ke depan begitu, membutuhkan pemimpin yang berani dan lain sebagainya.
Apakah ini artinya bahwa ada kepastian ke manakah arahnya yang akan dibisikkan oleh Presiden
Joko Widodo ke partai-partai itu yang tadi sudah diungkapkan oleh Jokowi?
Yang jelas Pak Jokowi di forum tadi kan tidak menyebut nama, tetapi kita harus membaca konteks musranya menyebut nama. Kan.
Gitu ya. Ini hanya bagian dari puzzle yang harusnya ada dalam komunikasi politik itu politik asosiatif ya.
Meskipun Pak Jokowi tidak bicara nama, tetapi musrahnya sendiri kan mention nama.
Di situ ada misalnya.
Pak Prabowo, Pak Ganjar Pranowo, kemudian Pak Erlangga nomor 3.
Nah, artinya sebenarnya kalau kita perhatikan dari sisi benang merah ya.
Narasi sebutnya, narasi yang dibangun Musra sebenarnya kan mengarah ke menurut saya dua sosok utama ya.
Yaitu Ganjar Pranowo dan Prabowo Subianto.
Hanya masalahnya kan ini suatu hal yang perlu ya.
Perlu upaya untuk menjahit suasana psikologis yang kemudian ada dalam ketidakpastian seperti saat ini.
Contoh misalnya saya bilang, tentu Pak Prabowo ingin tetap maju untuk kemudian melahirkan yang disebut dengan efek ekor jas bagi Partai Gerindra. Ya.
Dan itu sudah terbukti efek ekor jas pada Gerindra dari Prabowo itu signifikan sekali di pemilu 2019.
Maupun di pemilu 2004.
Pun demikian PDI Perjuangan ketika punya capres, sebut aja sebagai pemegang top of the ticket.
Itu punya efek ekor jas pada PDI Perjuangan dirasakan 2014 dan juga 2019 suaranya naik signifikan.
Nah, artinya saya melihat bisa saja berpotensi di putaran pertama itu.
Baik Pak Ganjar Pranowo dengan koalisinya maupun Pak Prabowo Subianto dengan koalisinya bisa saja maju.
Ya kan, untuk kemudian bicara bukan hanya capres, tapi bicara untuk efek ekor jas bagi pemilu legislatifnya.
Meskipun menurut saya Ganjar Pranowo maupun Prabowo Subianto akan sama-sama di arus utama yang sama, yaitu soal diksi keberlanjutan.
Jadi saya melihat sekalipun mereka berkompetisi, tetapi pada akhirnya.
Bejana berhubungan pemilih Prabowo diharapkan secara.
Apa namanya kondusif itu juga berhubungannya itu dengan Ganjar Pranowo, bukan dengan Anies Baswedan.
Kira-kira itu yang kemudian saya baca sedang dibangun oleh Pak Jokowi, mengorkestrasi partai.
Supaya kemudian proposal utamanya koalisi besar.
Syukur-syukur kalau dalam bacaan saya.
Membaca nih ya apa yang dilakukan oleh Pak Jokowi, inginnya membangun koalisi besar dari awal.
Sebut aja misalnya bisa memasangkan antara Ganjar Pranowo.

sama dengan ganjar pranowo dan prabowo atau sebaliknya
sama dengan ganjar pranowo dan anies baswedan
Dari ya partai dan figur yang mau dijodohkan itu tidak mudah untuk bertemu di putaran pertama menurut saya gitu ya.
Jadi idealnya memang bagi kepentingan politik Jokowi, Prabowo.

Prabowo dan Ganjar Pranowo itu bisa dalam satu paket.
Tetapi itu kan.
Kepentingan, maka sang
Mungkin juga Mas Iqbal itu pada akhirnya kemudian di putaran pertama jadi tiga poros.
Dua poros, yaitu Ganjar Pranowo dan Prabowo Subianto dalam diksi keberlanjutan tetap bertarung.
Meskipun mereka bisa bertemu kembali, misalnya shifting pemilihnya, siapa pun yang menang melaju ke putaran kedua.
Untuk bejana berhubungannya dengan dua orang itu.
Oke, berarti dalam penentuan nama-nama yang dikeluarkan oleh Musra ini sebenarnya.
Kalau tadi Pak Jokowi mengatakan bahwa dia belum membuka amplopnya itu.
Apakah kalau menurut Anda bahwa sebenarnya ada campur tangan dari Jokowi juga terkait dengan nama nama ini?
Ya, ini kan nggak bisa dinafikan ya, suara Musra itu kan suara Jokowi sebenarnya ya kan.
Dan saya nggak yakin apa namanya apa yang kemudian.
Akan disuarakan Musra itu berbeda dengan apa yang dikehendaki Pak Jokowi.
Jadi ini semacam apa namanya permainan di atas meja yang sebenarnya.
Yang di atas meja ini kan jadi fenomena.
Sementara nomenanya ya yang berada di balik realitas yang itu sesungguhnya adalah realitas besarnya.
Sebenarnya ini kan tetap berujung pada reference power atau kekuatan rujukannya.
Siapa kekuatan rujukannya? Ya Pak Jokowi menurut saya.
Kingmaker dari Musra ini Pak Jokowi.
Makanya kemudian kan slogan-slogan Musra juga tegak lurus pada Pak Jokowi.
Artinya Pak Jokowi menjadi reference power.
Saya nggak yakin kalau Pak Jokowi belum membuka apa yang kemudian dipesankan oleh Musra ya.
Ini semacam retorika politik ya.
Untuk kemudian membangun kehati-hatian saja di panggung depan.
Ya tentu jauh-jauh hari pun menurut saya Pak Jokowi tahu ke mana bandul Musra ini.
Akan berlabuh ya, sekalipun misalnya sekarang menyebut tiga nama.
Ini kan hanya semacam strategi untuk ZOPA atau Zone of Possible Agreement ya.
Jadi supaya kemudian partai-partai yang sekarang berada di barisan pendukung kabinetnya Pak Jokowi.
Itu kan sama-sama enak gitu ya.
Terutama misalnya ya, menjembatani tiga partai besar nih.
PDI Perjuangan, partai besar, kemudian Partai Gerindra, ya kan.
Dan Partai Golkar. Makanya tiga nama.
Itu kan masuk di line up tiga opsi ya.
Tiga opsi nama yang disebut oleh Musra begitu.
Tapi kalau menurut Mas Gun Gun sendiri.
Mungkin nggak kalau misalnya Presiden Joko Widodo itu punya suara yang berbeda dengan PDIP?
Mengingat bahwa kalau misalnya kita lihat sama-sama bahwa.
Banyak juga yang mengatakan, saya baca di media dan saya juga nonton dan lain sebagainya.
Presiden Joko Widodo lebih sering bersama sama Pak Prabowo dibandingkan dengan Pak Ganjar.
Ya, saya lihat begini, yang jelas antara dua nama itu.
Ganjar Pranowo maupun Prabowo Subianto pada akhirnya akan menjadi all president men.
Itu kira-kira ya. Dalam konteks periode pemerintahan Jokowi saat ini.
Dan tentu investasi Jokowi di periode berikutnya.
Tinggal sekarang bagaimana proses itu terjembatani terutama di partai yang menjadi pendukung masing-masing.
Nama ini seperti misalnya sebut aja ada isu misalnya ketidaknyamanan Jokowi.
Misalnya dengan langkah apa namanya pencapresan misalnya Pak Ganjar pada saat misalnya apa namanya injury time.
Kemudian menjelang Ramadan, menjelang Lebaran itu.
Bu Mega mendeklar ya di 21 April seingat saya.
Itu kemudian mendeklar Pak Ganjar sebagai capres.
Kembang dari sekian banyak proses kandidasi yang tidak mudah tentu.
Tetapi ujung dari perjalanan ini menurut saya Pak Jokowi akan sangat butuh PDI Perjuangan.
Pun demikian PDI Perjuangan butuh Pak Jokowi.
Sehingga kemudian dalam proses ini ada yang disebut dengan mutual simbiosis di antara mereka.
Dan pada akhirnya menurut saya Pak Jokowi yang kemudian secara de facto bukan ketua umum partai.
Dia akan juga berhati-hati ya.
Dengan langkah politik Ibu Mega, terutama yang sekarang menjadi pemilik hak prerogatif.
Ya, pencapresan PDI Perjuangan.
Jadi dia tidak akan frontal sehingga kemudian proses-proses yang ada justru kehati-hatian.
Seperti sekarang kan ngerem, Pak Jokowi kan ngerem nih.
Tidak menyebut nama. Kalau kemarin sudah apa namanya pada saat di sebelum-sebelumnya dia mengendorse dengan simbol-simbol.
Dengan politik asosiatif gitu ya, itu lebih eksplisit.
Sekarang kan tidak menyebut nama nih, artinya memang dalam 1-2 bulan ke depan ini yang waktu krusial.
Menjelang bulan Oktober November.
Jokowi akan menjahit suasana psikologis yang jauh lebih bisa diterima.
Terutama oleh partai-partai yang berpotensi untuk berkoalisi besar itu.
Baik, tentunya kita sama-sama menunggu ke mana arahnya dan juga tempat berlabuhnya Presiden Joko Widodo nantinya untuk memilih siapa.
Bakal calon presiden tentunya untuk di tahun 2024 mendatang.
Terima kasih Mas Gunggun Herianto sudah bergabung dan berbincang dengan kami di malam hari ini.